Tadi selama kurang lebih 7 jam ya, dari jam 10-an.
Sebagai warga negara yang sangat taat pada aturan hukum.
Datang karena dimintai keterangan-keterangan dalam kapasitas.
Sebagai Ketua Komite Penanggulangan COVID juga Gubernur Jawa Barat.
Perihal kejadian keramaian kerumunan di Megamendung.
Yang pertama saya sampaikan, secara moral saya sangat meyakini.
Dan inilah sikap bahwa semua urusan, semua dinamika yang ada di Jawa Barat.
Secara moral adalah tanggung jawab saya sebagai gubernur.
Sehingga dalam kapasitas itu tentulah apa yang terjadi.
Kelebihan kekurangan tentu menjadi tanggung jawab saya.
Kedua, jika ada peristiwa-peristiwa di tanah Jawa Barat yang kurang berkenan.
Masih belum maksimal, saya tentunya mengucapkan minta maaf, ya, permohonan maaf atas kekurangan.
Dan tentunya akan terus kita sempurnakan.
Bulan mengurusi COVID terjadi dinamika naik turun ya dalam proses-prosesnya sehingga.
Yang baik akan kita teruskan, yang kurang-kurangnya tentunya kita akan perbaiki.
Nah, namun secara teknis saya ingin menjelaskan bahwa Provinsi Jawa Barat itu
Adalah provinsi dengan daerah otonom.
Di mana wali kota dan bupatinya itu dipilih oleh pilkada.
Sehingga memiliki kewenangan otonom dalam penyelenggaraan.
Pembangunan termasuk izin kegiatan dan hal-hal di level kota kabupaten.
Berbeda dengan DKI yang tidak memiliki daerah otonom atau istilahnya wilayah administratif.
Maka jumlah Satgas COVID di Jawa Barat itu ada 20 di kota kabupaten.
Dan Satgas COVID 1 di ya.
Tidak semua urusan secara teknis tanggung jawab gubernur karena undang-undangnya memberikan keterbatasan.
Ada 6 urusan yang gubernur tidak bisa intervensi.
Satu urusan keamanan, itu bukan wilayah Pemda provinsi.
Dua, urusan pertahanan, bukan.
Tiga, urusan justisi, pengadilan, kejaksaan bukan.
Lima, hubungan luar negeri, bukan.
Enam, fiskal juga bukan.
Jadi dalam kondisi kewenangan itulah kita harus memahami peristiwa-peristiwa ini dalam aturan perundang-undangannya.
Jadi saya minta ada pemahaman itu dulu.
Yang terjadi di Bogor.
Pertama, itu adalah sholat Jumat dan peletakan batu pertama.
Itu laporan panitianya ke camat, ke Satgas kabupaten itu hanya itu.
Jadi bukan acara besar yang mengundang, hanya acara rutin.
Nah, sudah dilobi juga oleh Kodim.
Mengingatkan potensi kerumunan.
Jadi tindakan pencegahan itu sudah dilakukan.
Kemudian dalam hari hanya ternyata ada euforia dari masyarakat yang bukan mengikuti tapi hanya ingin melihat juga.
Itulah yang membuat situasi menjadi sangat masif, kira-kira begitu.
Dalam kondisi lapangan yang masa sudah masuk.
Pelaksana di lapangan punya dua pilihan.
Melakukan persuasif humanis, kan begitu.
Nah, pilihan di lapangan saat itu karena massa biasanya kalau sudah besar cenderung ada potensi gesekan.
Maka pilihan dari Pak Kapolda Jawa Barat saat itu memutuskan pendekatan humanis non represif ya.
Walaupun akhirnya pilihan-pilihan itu memberi konsekuensi pada institusi di kepolisian yang tentunya saya sangat hormati terkait hal ini.
Saya cuma ingin menceritakan kronologisnya.
Nah, sesuai peraturan di Jawa Barat, semua yang melanggar itu harus diberi sanksi.
Jadi Jawa Barat ini provinsi yang sangat tegas.
Sudah lebih dari.
600 ribu pelanggaran protokol kesehatan itu sudah ditegakkan.
Persen mayoritasnya adalah pelanggaran individu.
Persenan pelanggaran institusi atau acara.
Jadi kalau ditanya, tolong tegakkan.
Sudah sangat ditegakkan ya dengan jumlah sebanyak itu kira-kira.
Hanya kalau sudah ada masa besar.
Karena sebuah proses.
Kadang-kadang kan treatmentnya tidak bisa selalu ditegas represifkan.
Contohnya seperti demo Omnibus Law.
Kalau pakai kategori pelanggaran prokes, demo-demo itu sangat melanggar protokol kesehatan.
Tapi kan pendekatannya tidak bisa dalam kondisi psikologis.
Walaupun kita tahu itu pelanggaran, kemudian dilakukan represif karena akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Diskresi dari aparat itu ada di sana.
Nah, itulah kira-kira kronologisnya.
Saya akan memberi sanksi juga kepada Kabupaten Bogor.
Dan Kabupaten Bogor saya minta juga memberikan sanksi yang juga tegas kepada panitia.
Karena membawa banyak dampak.
Salah satunya sudah kita periksa 400 warga.
Yang berkumpul di sana dengan tes swab antigen.
Jadi kesimpulannya, kerumunan itu membahayakan.
Dan buktinya 5 dari ratusan yang kita periksa melalui swab antigen menunjukkan dia positif COVID.
Nah, itu kira-kira kronologisnya.
Jadi kita sudah sangat tegas.
Upaya pemerintah pusat.
Hanya kadang-kadang di lapangan.
Situasinya kan disesuaikan dengan diskresi dari korlap aparat keamanan, kira-kira begitu.
Pak, katanya nanti disangsi oleh Mendagri, mungkin ada pertanyaan ya.
Saya kira urusan di Republik ini kita serahkan pada aturan perundang-undangan.
Karena pada dasarnya.
Semua jabatan ini ada resikonya.
Tapi harus berasaskan adil.
Karena biasanya pemberhentian kepala daerah itu kalau dia melakukan perbuatan pribadi tercela gitu kan.
Tapi kalau dinamikanya datang dari pihak masyarakat,
Ya masa logika itu diperlakukan.
Walaupun bagi saya secara pribadi.
Yang namanya jabatan itu kan hanya sementara ya.
Saya diajari dalam syariatnya.
Allah berikan kekuasaan kepada kami.
Ya, dan Allah juga suatu hari cabut kekuasaan itu.
Jadi saya kira kita ikuti saja prosedurnya.
Penanganan COVID ini sudah sangat melelahkan.
Dan solusinya sudah dekat.
Mudah-mudahan saya sebagai relawan.
Itu bisa disimpulkan di bulan depan.
Kalau hasilnya baik.
Maka akan diproduksi sehingga akhir COVID ini sudah mulai kelihatan.
Tapi keberhasilan COVID ini tidak akan terjadi.
Kalau tidak ada partisipasi publik, itu poinnya.
Harus ada ketaatan.
Dari tokoh masyarakat.
Pemimpin masyarakat.
Karena pemimpin itu ada followernya.
Kalau Indonesia mau selamat,
Taati perintah pemerintah.
Khususnya menangani protokol COVID.
Walaupun tidak mengenakan.
Kembali ke urusan syariat yang saya yakini.
Atiullah wa atiur Rasul.
Kalau mau selamat.
Taat pada Allah, Rasul, dan pemimpin di antaramu.
Karena kalau sudah tidak
Taat terus mau gimana ya.
Nah, inilah harapan saya menghimbau.
Kita harus berikan hal yang positif.
Nah, terakhir dari saya.
Kepada para pemimpin.
Untuk menjaga lisan.
Menjaga tindakan selama COVID ini.
Kata-katanya tuh yang sejuk gitu.
Bukan yang bikin ngamuk.
Tindakannya itu yang inspiratif.
Bukan yang bikin provokatif.
Kalau mau hanya membahas pelanggaran.
Pelanggaran yang lain juga banyak.
Bisa jadi pelanggaran di pilkada.
Kita tahu kan.
Ada pelanggaran di acara-acara lain.
Ada pelanggaran prokes di demo.
Masyarakat untuk berkegiatan.
Adaptasi kebiasaan baru boleh.
Maksimal 50 orang.
Sisanya pakai HP.
Pernikahan juga boleh.
Atau berapa orang kan.
Itulah maksud kita.
Boleh mengadakan kegiatan dan sebagainya.
Tapi jangan pakai.
Pola yang lama.
Seperti yang terjadi sekarang.
Pola lama itu berkerumun.
Akibatnya kayak tadi.
Di Megamendungan.
Oleh tindakan-tindakan tidak taat itu.
Sudah lebih dari 120 dokter meninggal dunia kan.
Kalau kita kekeh.
Kegiatan harus seperti dulu.
Peristiwa peristiwa dalam beberapa hari terakhir ini.
Buat semua orang.
Buat para pemimpin.
Buat para tokoh masyarakat.
Buat para penyelenggara acara.
Hanya kekompakanlah yang bisa membawa keberhasilan.
Yang tentunya bisa membawa kita pada kemaslahatan.
Dalam syariatnya juga.
Kalau dalam satu kegiatan ada benturan,
Yang selesai menjalani klarifikasi ataupun pemeriksaan. Manfaat.
Yang berlangsung sejak pagi tadi.
Ada beberapa poin tadi.
Yang disampaikan oleh Ridwan Kamil.
Yang mengatakan bahwa secara moral.
Memang ia bertanggung jawab.
atas apa saja yang terjadi
Yang terjadi di wilayah Jawa Barat.
Yang menarik tadi disampaikan Ridwan Kamil.
Ia mengingatkan bahwa Jawa Barat
Adalah wilayah otonom.
Kepala daerah tingkat kabupaten dan kota.
Dipilih oleh masyarakat.
Sehingga ada beberapa hal.
Termasuk pemberian izin.
Tidak dikeluarkan oleh provinsi.
Melainkan di level.
Kepala daerah tingkat kabupaten atau kota.
Kemudian juga tadi.
Menanggapi bagaimana proses kronologis yang terjadi.
Pemberian izin dilakukan.
Sholat Jumat dan juga peletakan batu pertama.
Begitu banyak datang ke lapangan.
Petugas di lapangan.
Memilih untuk melakukan tindakan persuasif.
Mencegah pergesekan yang terjadi.
Karena saat itu masanya.
Sudah relatif berkumpul.
Cukup banyak ada.
Ribuan massa yang ingin berjumpa.
Langsung dengan Rizik Sihab.
Ada juga tadi yang disampaikan oleh Emil.
Mengenai instruksi Mendagri.
Yang dikeluarkan hari Rabu kemarin.
Yang mengancam kepala daerah.
Yang tidak memenuhi protokol kesehatan.
Tapi tadi Emil mengingatkan bahwa.
Biasanya kepala daerah yang diberhentikan.
Adalah kepala daerah melakukan kesalahan pribadi.
Dan juga perbuatan yang tercela.
Tapi kembali lagi.
Emil mengikuti bagaimana peraturan.
Perundang-undangan yang berlaku.
Konferensi pers saat ini masih terus berlangsung.
CNN Indonesia Newsroom akan kembali.